Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT telah mengambil kotak hitam dari pesawat Batik Air dan Transnusa yang bertabrakan di landasan Halim Perdana Kusuma, Jakarta, Senin malam.
Kotak hitam itu diambil dari pesawat ATR 42 seri 600 Transnusa dan juga Boeing 737 seri 800 Batik Air bernomor penerbangan ID 779.
KNKT akan melakukan investigasi untuk memastikan apakah penyebab kecelakaan itu akibat kelalaian tower pemantau atau ATC saat berkomunikasi dengan pilot pesawat.
Kami mengumpulkan semua black box yang ada di kedua pesawat tersebut dan besok pagi kami akan mendownload kedua black box ini data untuk mengetahui data-data yang ada di kedua pesawat tersebut.
Dan juga kami besok juga kembali ke Halim untuk mengambil beberapa data dari tower juga dari petugas petugas lainnya guna.